Makin kuat dong.
Bener, hampir sembuh nih dikit lagi.
Insya Allah, Tante. Nanti Abi pengen coba lepas kruk. Abi kan udah bisa lari. Kayaknya.
Abi udah bisa jalan juga.
Abi kan kakinya udah mulai kuat nih.
Gaji bibi, kalau majikannya juga harus tolong.
Oh, aku lagi ngeliatin Dewi aja. Lagi sok-sok carmuk depan mama, sok perhatian. Padahal cuma
Akal-akalan dia doang, mah. Buat nutupin rencana busuk dia buat menghancurkan Mama.
Buruk sekali sih pikiran kamu terhadap aku.
Harus aku akui.
Dewi memang sabar sekali, sama seperti bayi.

kayak ada orang
Gak ada siapa-siapa.
Atau jangan-jangan karena aku ketakutan, aku berhalusinasi gitu.
Mama mau berbaring atau mau setengah duduk? Oh. Oh.
Bantalnya mau di double? Tunggu, biar lebih tinggi ya.
Oke, begini aja.
Ini udah lebih nyaman?
Dewi faham sekali semua keinginanku.
Dan dia telaten dan sabar ngurus aku.
Aku merasakan perlakuannya padaku sama nyamannya saat Bayu perlakukan aku.
Tapi kenapa harus Dewi?
Ke mana anakku Nisa?
Dan mantuku Reva.
Apa ada lagi yang mama perluin?
Yang perlu Dewi tolong. Po.
Udah, Dewi mau ketemu sama Abi dulu soalnya kangen sama dia.
Dari setelah selesai pemeriksaan, Debbie belum ketemu Abi sama sekali.
Tapi nanti Dewi cek keadaan mama terus kok.
Sebentar ya, Mas.
Kenapa aku kepikiran soal ucapan Reva?
Apa yang sebenarnya dia mau lakuin ke keluarga Mas Bayu? Punya rencana apa dia? Di saat Mama sedang gak berdaya seperti ini.
Aku tahu pasti kamu sedang merawat mama atau bertangis-tangisan dengan Abi.
Lakukanlah, Dewi, selama masih ada waktu kamu di sana.
Dan jangan lupa buat Mas Fari untuk kembali lagi dekat sama aku.
Atau Abi akan bersama ibu kandungnya.
Jangan lagi aku dipisahkan dari Abi.
Abi kangen sama Tante Dewi.
Allah baik banget.
Emang Abi doa apa sama Allah?
Minta Allah jagain Tante Dewi.
Terus bawa Tante Dewi pulang.
Biar bisa ketemu lagi sama Abi.
Tante kangen sekali.
Abi juga.
Tante lihat Abi bisa jalan.
Nanti sampai kaget.
Gak tahu, Tante ngerasa semuanya.
Bener Abi bisa lari.
Abi pengen ikut tante.
Abi paksain aja kaki Abi buat ngejar mobil polisi.
Cuman Abi belum.
Maafin.
Kan Andin gak salah.
Tante malah bersyukur banget.
Berarti kakinya Abi makin kuat.
Hampir sembuh nih dikit lagi.
Nanti Abi pengen coba lepas kruk.
Abi kan udah bisa lari.
Abi udah bisa jalan juga.
Yakin pasti bisa.
Abi kan kakinya udah mulai kuat nih.